Ya, untuk mengetahui kondisi terkini pencarian black box Sriwijaya Air SJ182, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Irin Wardani.
Yang saat ini berada di KRI Semarang yang sedang berlabuh di perairan Kepulauan Seribu.
Selamat pagi menjelang siang, Irin. Ini apa saja informasi terbaru dari kegiatan pencarian black box hari ini?
Apa saja rencana kegiatan yang akan dilakukan hari ini? Irin, silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Farhanisa dan Maggie. Untuk fokus pencarian hari keempat ini tentu saja masih berfokus pada proses pengangkatan black box sendiri.
Nah, lokasi sebenarnya sudah diketahui titik-titiknya, sehingga sekarang fokusnya tim penyelam akan dibagi dua tim.
Seperti tadi, yaitu satu tim yang berfokus pada pengangkatan puing-puing pesawat Sriwijaya Air SJ182 ini yang akan dilakukan oleh tim Dinas Penyelamatan Bawah Air.
Kemudian Denjaka, Kopaska, dan juga Intai Amfibi serta Marinir akan menggunakan ping locator dan akan menandai titik-titik di mana saja yang diperkirakan menjadi tempat beradanya black box ini.
Ping locator ini sebenarnya juga sudah mendeteksi sinyal-sinyal yang dikeluarkan oleh black box.
Nah, sebagai catatan, jika hari kemarin radius pencarian itu sekitar 100 meter dari tempat.
Jatuhnya pesawat Sriwijaya Air 182 dan sekarang radiusnya dipersempit menjadi 20 meter.
Namun timnya dibagi ke dalam 5 tim agar proses pencarian lebih cepat dan lebih akurat lagi.
Selain itu saya ingin menunjukkan posisi KRI Rigel.
Sekarang berada di belakang saya persis.
Di situlah posisi KRI Rigel.
KRI Liger juga menurunkan sumber dayanya, salah satunya multi beam echo sounder.
Dan juga yang bisa mendeteksi keberadaan.
Puing-puing pesawat dan juga bisa mendeteksi kondisi arus bawah laut yang menjadi salah satu kendala hari ini oleh para penyelam.
Karena kalau bisa dilihat sendiri ombak memang kalau terlihatnya sangat landai, sangat tenang.
Pada kenyataannya yang saya rasakan adalah di kapal ini ketika saya berdiri di kapal besar ini,
Kami bisa merasakan suasana goyangan ombaknya itu sendiri, Maggie dan Nisa.
Karena ombaknya cukup tinggi.
Ombaknya sekitar 1 sampai 2 meter.
Dan diperkirakan hari ini ombak juga akan setinggi hari kemarin.
Karena cuacanya sekarang tadi cerah dan sekarang sudah ada awan hitam yang menggantung di atas kepala saya.
Serta rintik-rintik hujan.
Hari ini diperkirakan akan mulai hujan.
Dan kecepatan angin sekitar 12 knot.
Jadi kemungkinan besar pencarian ini akan terhambat oleh kondisi cuaca.
Farhanisa, Maggie.
iren selain kondisi cuaca apa yang akan terjadi
Selain kondisi cuaca dan radius pencarian juga sudah difokuskan dalam 20 meter.
Apa saja tantangan lain dalam pencarian black box ini?
Tantangan yang paling utama memang cuaca, Maggie.
Dan juga serpihan-serpihan.
Serpihan-serpihan pesawat yang cukup besar menimbun black box-nya itu sendiri.
Nah, serpihannya itu kemudian serpihan yang cukup berat akan ditarik oleh KRI Cirebon dan KRI Mentawai.
Karena mampu mengangkat hingga lebih dari 5 ton.
Beban untuk mengangkat serpihan pesawat yang besar.
Selain itu, posisi black box itu diperkirakan memang tertimbun di antara serpihan-serpihan tersebut.
Yang kemudian sangat cukup mengganggu atau menghambat kerja-kerja para tim penyelam.
Karena berbahaya, Maggie dan Farhanisa.
Selain berat dan juga sangat tajam.
Sehingga kemungkinan besar para penyelam terluka itu cukup terbuka.
Maggie Farhanisa.
Baik, kita harapkan agar proses pencaharian di hari keempat ini berjalan lancar begitu ya.
Produser lapangan CNN Indonesia Irin Wardani atas laporan langsung Anda.